Forum Umat Islam berencana mengadakan aksi besar-besaran pada 31 Maret.
Aksi tersebut diadakan untuk menuntut Basuki Cahayapurnama dicopot dari jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Aksi yang dijuluki sebagai Aksi 313 ini akan dipusatkan dekat Istana Merdeka.
Di antara tuntutannya, aksi akan mendesak Presiden Joko Widodo untuk turun tangan mengakhiri kasus penodaan agama.
Dengan menjatuhkan hukuman terhadap Basuki Cahayapurnama.
Rencananya aksi akan dimulai dengan sholat Jumat berjamaah di Istiqlal dan kemudian dilanjutkan dengan aksi penyampaian pendapat.
Sementara Menko Polhukam Wiranto menegaskan aksi demonstrasi sebagai bentuk ekspresi dalam berdemokrasi.
Harus disampaikan sesuai dengan aturan, mulai dari perizinan hingga tanggung jawab menjaga keamanan.
Karena itu jangan sampai demonstrasi justru terkesan menakut-nakuti rakyat.
Wiranto menyatakan hal ini terkait dengan rencana Forum Umat Islam yang akan digelar dengan demo bertajuk Aksi 3.
Demonstrasi yang menakut-nakuti rakyat, demonstrasi yang membuat kita khawatir, tentu itu sangat merugikan kita.
Merugikan masyarakat juga.
Oleh karena itu kembali tadi masyarakat kita himbau supaya tenang, jangan ikut-ikutan.
Tapi yang saya minta adalah agar pendemo ini betul-betul ikut aturan yang telah ditetapkan oleh aparat keamanan, yaitu kepolisian.
Dan harus minta izin ya, jangan sampai tidak minta izin.
Dan satu lagi, agar demonstrasi ini kan merupakan cerminan kebebasan di negeri ini.
Kebebasan itu kan ada batasnya.
Jangan sampai kebebasan itu kemudian disalahgunakan untuk mengganggu kebebasan pihak lain.
Hingga Rabu pagi, polisi belum menerima surat pemberitahuan dari kelompok masyarakat mengenai aksi unjuk rasa
Polisi mengimbau bagi kelompok masyarakat yang akan terlibat agar segera mengirim surat tersebut.
Guna mempermudah koordinasi pengamanan unjuk rasa.
Kalau formalnya kita belum terima hari ini, tetapi secara komunikasi non formal itu sudah dijalankan.
Kepada mereka-mereka yang punya niat untuk melakukan unjuk rasa.
Oleh karena itu kita himbau kepada koordinator untuk segera menyampaikan surat pemberitahuan.
Jumlah orang yang disertakan berapa, alat peraga apa.
Kemudian juga tempat dari pelaksanaan unjuk rasa itu di mana.
Jadi ini sangat penting dikarenakan pertama tentu untuk adanya saling koordinasi di lapangan.
Dan kedua untuk jumlah personil yang perlu dipersiapkan.